Dua perampok nasabah bank ditangkap polisi di Kabupaten Karawang saat menguntit calon korban.
Sementara di Tasikmalaya, polisi menangkap basah 3 orang pencuri kabel listrik.
Ketiga pelaku menggasak sedikitnya 1.500 meter kabel listrik.
Berikut kilas kriminal selengkapnya.
Petugas Satuan Reserse Kriminal Polsek Karawang Kota kembali membekuk dua perampok nasabah bank.
Setelah pada Kamis lalu menangkap tiga pelaku lainnya.
Para pelaku biasa menggunakan modus operasi mengempiskan ban mobil, pecah kaca,
Atau langsung menodong korban menggunakan senjata tajam.
Kedua pelaku yang tertangkap disergap polisi saat sedang menguntit calon korbannya.
Di kawasan Jalan Baru Karawang Barat, Kabupaten Karawang.
Para pelaku sedikitnya sudah 8 kali merampok nasabah bank.
Dan menggondol uang lebih dari 800 juta rupiah.
Adang, Dadang, dan Teddy tertangkap tangan oleh petugas Reskrim Polres Tasikmalaya.
Saat sedang mencuri kabel listrik.
Di wilayah Cipatujah, Kabupaten Tasikmalaya.
Adang yang menjadi pelaku utama diketahui merupakan mantan teknisi perusahaan listrik negara.
Pelaku yang ahli memotong kabel yang masih dialiri listrik menggunakan alat saklar khusus.
Sementara dua pelaku lainnya bertugas menggulung dan menjual kabel.
Para pelaku berhasil mencuri 1.500 meter kabel listrik yang terpasang di 21 tiang listrik.
Akibat ulah mereka, aliran listrik di sejumlah kawasan di selatan Tasikmalaya sempat padam.
Teteskan Vital Ear Oil sebagai obat tetes antiseptik rongga telinga Anda.